Ya, Rian, kebakaran rumah tahanan Malabero Bengkulu menyebabkan 5 orang tahanan meninggal dunia.
Kerusuhan terjadi setelah sekelompok tahanan mencoba menyerang petugas yang akan memindahkan seorang tahanan kasus narkoba.
Kapolda Bengkulu Brigjen Polisi M. Gufron memimpin langsung pengendalian suasana di rumah tahanan Malabero.
Hingga Sabtu dini hari petugas masih mencoba menanggulangi bentrok antar tahanan.
Sebanyak 259 tahanan yang terjebak di dalam bangunan untuk sementara dipindah ke Lembaga Pemasyarakatan Bentiring.
Lima tahanan tewas di dalam sel, mereka gagal menyelamatkan diri karena pintu sel terkunci.
Walau api sudah dapat dipadamkan, suasana tegang tetap terasa di sekitar rutan.
Membakar ruangan dan membesar dan seluruh tahanan kita evakuasi.
Sekarang masih dalam penghitungan dan pergeseran dari Rutan Bengkulu ke Lapas Bentiring.